Kita ke informasi selanjutnya berdasarkan data yang dihimpun Satuan Tugas Penanganan COVID-19 per hari ini,
November 2020, kasus baru COVID-19 mencapai 5.828 kasus.
Angka ini merupakan penambahan paling tinggi sejak kasus pertama COVID-19
Diumumkan Presiden Joko Widodo pada 2 Maret 2020 lalu.
Sehingga total kasus COVID-19 Indonesia saat ini sebanyak 522.581 kasus.
Kemudian penambahan kasus sembuh sebanyak 3.807 pasien.
Sehingga total kasus sembuh sebanyak 437.456 pasien.
Sementara itu kasus meninggal dunia bertambah 169 orang.
Sehingga total pasien yang tutup usia menjadi 16.521 kasus.